Rencana Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Segera melelang mobil dinas anggota DPRD DKI.
Terganjal peraturan Menteri Dalam Negeri.
Untuk itu Jarod meminta Kementerian Dalam Negeri.
Untuk diberi diskresi dan pengecualian.
Untuk bisa melelang 101 mobil dinas tersebut.
Mobil dinas berbagai merek milik anggota DPRD DKI Jakarta.
Yang saat ini masih diparkir di basement gedung DPRD DKI inilah.
Yang rencananya akan dilelang oleh Gubernur DKI.
Namun rencana Jarod segera melelang masih terganjal.
Permendagri nomor 19 tahun 2016.
Tentang pedoman pengelolaan barang milik daerah.
Pada pasal 364 tertulis penjualan barang milik daerah.
Berupa kendaraan bermotor dinas operasional.
Dapat dilaksanakan apabila telah memenuhi persyaratan.
Yakni berumur paling singkat 7 tahun.
Ada pun 101 unit mobil dinas yang selama ini digunakan anggota DPRD DKI.
Baru berumur 2 tahun.
Maka Jarod meminta Kemendagri agar diberi diskresi.
Dan pengecualian agar dapat melelang mobil dinas tersebut.
Lelang ini kan sebetulnya semangat kita.
Itu dalam rangka untuk mengamankan aset dari pemerintah.
Supaya tidak turun nilainya.
Makanya meskipun ada aturan seperti itu.
Kan boleh kita minta diskresi.
Di dalam rangka.
Menjual lelang secara terbuka.
Atau nanti dananya juga masuk di Pemda, pemerintah.
Daripada menunggu sampai 3 tahun lagi, ya baru dilelang.
Inilah yang menyebabkan kita itu tidak bisa maksimal.
Untuk mengelola aset.
Kalau itu nggak bisa dipakai, nggak dimanfaatkan, ya dijual aja.